Teh kalau Pak Ustadz.
Kalau salah teh suka dicepret pakai rotan.
Kamu teh serius tidak belajarnya?
Saya teh galak orangnya.
Serius atuh Kang Bos.
Pengen bisa cuy teh.
Sekarang siapin aja dulu makanannya.
Biar kita cepat-cepat belajarnya.
Cuman iseng-iseng berhadiah. Ah.
Jangan dianggap serius atuh.
Satu kampung mengejar si Atem.
Tapi si Idoi yang diam saja malah.
Milih si Ido.
Kamu merasa beruntung gak sih, Doi, dapetin si Atem?
Kamu yang merasa beruntung.
Karena Atem dapetin kamu.
Bagaimana menurut kamu?
Gimana apanya tukang dadang?
Atau jangan-jangan Atem penasaran.
Karena cuma Idoi yang gak ngerasa kalau dia cantik.
Hanya Tuhan dan Atem yang.
Nanya apa tuh, Ceng?
Atem itu dalam pikiran kamu apa sih?
Atem marah kalau saya tuh ngomongin masalah harga cabai.
Makanya sampai sekarang saya pikirin.
Kadang-kadang adil kok.
Itu Mulyadi muka becek dapetin.
Mak mau ke mana itu?
Mak mau ke mana?
Nggak ada dah.
Emang Dede ke mana, Mak?
Ya udah, mak yang sabar.
Jadi males pulang ke rumah, cu.
Teh jangan kabur.
Kasian Maeros.
Dede cuma pengen tahu.
Dia pasti marah sama saya, dah.
Mungkin Dedeh pergi ke rumah temannya.
Nanti juga pulang. Dia nggak ada teman selain Sobri dah. Mungkin.
Dibawa kabur sama Sobri. Emak, jangan panik dulu.
Idah coba cari di sekitar Cidahu ini.
Mak, di sini aja ya.
Siapa tahu Dedeh pulang.
Mak jangan ke mana mana ya.
Dede nggak lewat sini? Dede. Dede ya. Gak ngeliat, Cek. Oh, nggak ngeliat. Iya. Ya udah tuh. Ke mana Dede ya? Ya udah.
Kang. Assalamualaikum. Oh, iya. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Wa imra'atuhu hammalatal hatab.
Fi jidha hablum min masad.
Kamu teh udah siap belum?
Saya tuh sudah siap lahir batin, Kang Bos.
Tapi teh sekarang mau makan atau mau belajar dulu?
Belajar, Kang Bos.
Emang.
Emangnya teh.
Boleh makan dulu gitu, Kang Mus?
Gak ada yang ngelarang.
Mungkin teh juga lebih bagus makan dulu.
Nanti teh kalau belajar kamu ingatnya makan mulu.
Cuy teh malu.
Ntar kalau ngajarinnya itu jangan galak-galak ya, Kang Bos ya.
Cuy suka grogi.
Katanya teh kalau Pak Ustadz ngajarin ngaji.
Kalau salah teh suka dicepret pakai rotan.
Makanya kamu teh serius tidak belajarnya?
Saya teh galak orangnya.
Pengen bisa cuy teh.
Sekarang siapin aja dulu makanannya.
Biar kita cepat-cepat belajarnya.
Emak kok di luar?
Dede udah pulang, Mak?
Ida udah cari ke mana mana.
Udah nanya sama orang yang di Cidahu.
Tapi gak ada yang lihat Dede.
Kamu udah tanya Bagja sama Encuy?
Oh iya, belum, Mak.
Ntar saya ke sana dulu ya.
Mudah-mudahan Dede ada di tempat Bagja.
Mak, tunggunya di dalam ya.
Di sini ada angin gede.
Yuk, di dalam aja ya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Itu teh dua kali.